Bapak emang tahu virus corona itu apaan, Pak?
Jahat dia, Pak ya? Iya kan. Oh dia mati. Dia mati. Oh, nggak bisa, Pak.
Dia matinya kalau cuci tangan.
Coronavirus disebut COVID-19. Nah, dia
Bisa menular dari binatang menular ke orang, dari orang menular ke orang juga.
Corona itu suka menyakiti dada kita.
Bermain di tangan kita kalau kita nggak cuci tangan.
Virus corona itu penyakit. Kayak apa? Kayak kecil-kecil.
Terus juga bisa jahat, juga bisa bikin orang sakit.
Nggak kena coronavirus. Cuci tangan 20 detik sama harus minum air putih banyak.
Terus tidur cukup. Rumah aja, nggak boleh pergi-pergi, dan sering cuci tangan dengan.
Air mengalir dan sapu.
Terus paling.
Iya.

Kita harus social distancing atau physical distancing.
Menjauhi tempat yang ramai.
Tetap sehat dan membuat sistem imunitas kita kuat.
Kenapa bosen? Karena nggak punya teman. Aku kangen sekolah sama teman-teman. Enggak. Enggak. Kok enggak bosen?
Nggak apa-apa sih.
Karena tidak ketemu teman dan buku.
Teman-teman, mainnya di rumah, main dan belajarnya di rumah, sama jangan pergi ke mana-kemana.